Apa boleh anak saya ketemu bapak ya?
Sebentar aja, Pak.
Kan saya sering sekali tuh cerita kebaikan Bapak ke anak saya.
Terus dia penasaran, Pak.
Boleh, Bu, silahkan.
Oh iya, sebentar ya, Pak.
Ternyata anak saya tidur.
Yang sebelah mana rumahnya ya?
Kok nomornya acak kayak gini?
Sekarang udah nomor 25. Aneh. Kayaknya mending aku cari orang.
Nanya gimana sih? Gue nggak nyangka jenis tempe banyak banget. Tadi kenapa nggak gue tanya ya? Heh, jadi kagak beli tempenya? Jadilah, Bu. Ya, pokoknya saya mau tempe yang dipetik dengan sayang.

Aja nggak tahu posisi kita di mana. Jadi penasaran gue apa.
Saya ingin jenguk anak ibu, ngelihat gimana kondisinya.
Sumpah ini berat banget.
Perasaan isinya cuma tempe sama sayuran doang.
Kenapa berat banget ya?
Ini ke mana arahnya ya?
Kok jadi kayak gini jalannya?
Seriusan ini gue gak salah lihat.
Lu habis belanja.
Apaan sih lo berdua?
Udah deh, gak usah banyak ngomong.
Kita udah jauh-jauh datang kemari.
Mana suruh buru-buru.
Suruh ngeliat dia bawa-bawa sayuran kayak gini.
Biasa aja sih, Tak.
Udah ya, daripada lo banyak ngomong.
Nih, lo bawa satu.
Kok gue dua dia satu?
Udah deh cepetan yuk.
Lu kejedot apaan sih, Ran?
Bisa gak sih, Tak?
Gak usah banyak ngomong.
Gue udah lapar banget nih, mau makan enak.
Gue kaget ngeliat lu nenteng-nenteng belanjaan sebanyak ini.
Lu kenapa sih?
Gak beres nih.
Udah deh, gak usah banyak ngomong.
Gue udah lapar banget nih.
Gue mau makan enak.
Ran, Ran, Ran, Ran.
OOTD gue tuh gak pas buat bawa-bawa kayak gini.
Lihat lu udah keren banget.
Kayaknya gue salah deh.
OOTD lo nih gak cocok buat ginian.
Tau gak cocoknya apa?
Jadi preman pasar.
Lapar banget nih gue.
Katanya mau makan enak.
Bukan diajak ke restoran.
Malah diajak ke sini.
Gak usah berisik.
Gue yang bawa ini semua.
Loh, ini kan nyokapnya si.
Nih, sayur-sayur sama tempenya udah saya beliin.
Itu beli sebanyak itu untuk apa, Pangeran?
Ya buat dimasak dong, Bu.
Masa buat ditanam lagi?
Tapi itu kebanyakan.
Temen saya pada mau ikut makan juga.
Ya, Bu. Kok lo tuh gimana sih, Ta? Malu-maluin deh. Masa belum dimasakin udah
Banget, Bu. Jadi.
Gak enak lo, ayo dong.
Yaudah Bu nih, ini bahan-bahannya.
Ya udah kalau gitu dibawa masuk biar ibu masak.
Kita masuk ke dalam ya. Yuk.
Eh, gak ada.
Gue mau makan di restoran.
Ayo kita masuk ke dalam.
Tapi nggak mungkin juga ya.
Percaya sama gue udah deh.
Pasti Nawang sudah menghabiskan banyak uang untuk biaya rumah sakit.
Jang, kamu tunggu sebentar di sini.
Saya harus balik lagi.
sampai jumpa lagi pak